Sebagai salah satu upaya untuk mengantisipasi penyebaran virus corona.
Pemerintah Arab Saudi juga memperlakukan penutupan sementara usai ibadah sholat Isya.
Dan dibuka sebelum ibadah sholat subuh.
Sudah ada Satria Antoni di Mekah, Arab Saudi yang merupakan PhD candidate di King Abdul Aziz University.
Selamat malam waktu Indonesia dan selamat sore waktu Mekah.
Mas Satria boleh diceritakan kepada kami bagaimana kondisi terkini di sana?
Mas, pasca dibuka kembalinya Ka'bah Masjidil Haram ini?
Apakah kemudian sudah kembali ramai atau seperti apa, Mas Satria?
Baik, bismillahirrahmanirrahim. Saya Febriantoni.
Saat ini sedang berada di depan Masjid Haram.
Baru saja kami melaksanakan ibadah sholat Jumat.
Dan alhamdulillah saat ini 11 Rajab yang biasanya jemaah sangat ramai.
Dan kali ini suasananya berbeda.
Karena kita melihat bahwasanya di tempat mataf itu ditutup.
Tempat lokasi tawaf dan tempat sa'i.
Tapi tidak mengurangi antusias dari masyarakat yang mungkin yang ada di Jeddah atau di Mekah.
Untuk datang melaksanakan sholat Jumat di Masjidil Haram.
Baik, Mas Satria, untuk memastikan sekali lagi.
Apakah penutupan, aturan penutupan untuk di kawasan Kaabah.
Ini diberlakukan setiap hari atau hanya berlangsung pada kemarin saja, Mas?
Pada hari Kamis menuju ke Jumat.
Informasi yang kami dapatkan di sini bahwasanya untuk penutupan itu.
Dilaksanakan setelah 1 jam setelah sholat fardunya.
Jadi misalnya setelah sholat wajib, setelah sholat subuh.
Nanti akan ditutup lagi.
Dan nanti dibuka 1 jam sebelum waktu berikutnya.
Tadi baru dibuka.
Sekitar jam 11.
12.30 dan satu jam sebelum waktu Jumat dibuka kembali.
Ya, Mas Satria, selain adanya penutupan yang tadi sudah disebutkan.
Kemudian juga ada pelarangan untuk melakukan sa'i di beberapa wilayah.
Begitu ya. Apalagi Mas yang berbeda di Arab Saudi saat ini?
Awal tadi pagi kami sudah.
Sampai di Mekah sendiri kami sangat susah masuk ke wilayah Mekah ini.
Karena Askari, khususnya pihak kepolisian Arab Saudi sendiri.
Menutup beberapa akses untuk menuju ke Arab Saudi.
Dan ini intinya kita yang biasanya mudah untuk mematikan mobil.
Dan tempat biasanya itu sekarang sudah ditutup.
Dan ini dari Kementerian Dalam Negeri Arab Saudi sendiri belum memastikan sampai kapan.
Diberlakukan penangguhan umroh.
Ya, Mas Satria, sejauh ini kemudian bagaimana respon dari umat muslim yang sedang beribadah di sana?
Ya, seperti yang dijelaskan oleh Khatib dan Imam Salat Jumat tadi.
Bahwasanya kita sebagai rakyat yang berada di tinggal di Arab Saudi ini.
Diminta untuk banyak berdoa, bersabar dan bertawakal kepada Allah Subhanahu Wa Taala.
Semoga wabah yang menghidapi Mekah khususnya sudah 5 orang yang positif di Arab Saudi sendiri.
Diharapkan semoga wabah ini berakhir. Demikian.
Kalau pengaruh dari aturan ini terhadap jumlah jemaah yang kemudian melaksanakan ibadah.
Di sekitar Masjidil Haram seperti apa?
Ya, kalau kita melihat jumlah dan kuantitas dari jumlah jemaah yang berada di sekitar Masjidil Haram.
Itu luar biasa, sangatlah berbanding dengan sebelumnya.
Karena kita melihat dengan ditutupnya akses masuk ke pintu Masjidil Haram.
Membuat jemaah tidak bisa masuk sehingga jemaah sangat sedikit sekali.
Apalagi saat ini sudah mendekati bulan Ramadan.
Dan biasanya tahun-tahun sebelumnya sangat ramai sekali.
Dan hari ini kita melihat sangat sedikit dibandingkan tahun-tahun sebelumnya.
Ya, Mas Satria, kalau terkait dengan adanya virus corona atau COVID-19 ini sendiri.
Di area sekitar Masjidil Haram atau di Mekah terutama begitu.
Ada pengaruh perilaku tidak, Mas?
Ada pengaruhnya tidak terhadap perilaku perilaku para jemaah yang sedang melaksanakan ibadah di
Di sekitar area Masjidil Haram?
Apakah kemudian mereka lebih banyak yang mengenakan masker atau seperti apa, Mas?
Memang sejauh ini yang kita pantau banyak sekali baik dari berbagai macam negara.
Menggunakan masker ketika mereka menuju ke Masjidil Haram.
Termasuk polisi-polisi Arab Saudi sendiri yang menjaga di sekitar Masjid Haram.
Kita melihat bahwasannya mereka menggunakan masker.
Tanya nggak sekali?
tidak ada masker
tidak ada masker
tidak ada masker
Sendiri, KBRI Indonesia yang berada di Riyadh.
Untuk menghimbau kepada khususnya warga negara Indonesia untuk menangguhkan ibadah umrohnya terlebih dahulu.
Dan memasuki kota Mekah.
Mas Satria, selain adanya aturan untuk menutup kawasan Masjidil Haram ini 1 jam sebelum ibadah dilakukan.
Kemudian baru nanti dibuka.
Kemudian ya.
Ada imbauan lain tidak yang dilakukan atau diberikan oleh pemerintah Arab Saudi terhadap umat Islam yang ada di sana?
Untuk sejauh ini yang kita lihat bahwasannya untuk menjaga kesehatan.
Dan beberapa tempat kita sudah melihat bahwa kerajaan Saudi sendiri membangun beberapa tempat.
Seperti hand sanitizer.
Untuk jemaah ketika masuk dan bersalaman bisa langsung mencuci tangan terlebih dahulu.
Supaya tidak terkontaminasi dengan yang lain.
Ini adalah salah satu usaha preventif yang nyata yang dilakukan oleh Kerajaan Arab Saudi sendiri.
Ya baik, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Mas Satria Antonia melaporkan langsung, berbincang langsung bersama kami di sini dari Mekah, Arab Saudi.